Terima kasih Anda masih bersama kami.
Angka kematian harian akibat COVID-19 di Indonesia mencatat yang tertinggi.
Kemarin 1.449 orang 21 hingga 22 Juli.
Jakarta berada di posisi ketiga, mencatatkan 194 kematian akibat COVID.
Nyaris tanpa jeda, ambulans jenazah terus berdatangan di TPU Rorotan, Jakarta Utara, Jumat pagi.
Empat unit eskavator bekerja seakan berlomba dengan waktu.
Belum selesai menggali, peti demi peti sudah menunggu untuk segera dikuburkan.
Sepanjang Jumat pagi, sedikitnya ada 20 jenazah dimakamkan dengan protokol COVID.
Sejak Maret 2021, dari total 24 hektar lahan, hampir 3 hektar terpakai untuk pemakaman dengan protokol COVID.
Artinya sudah lebih dari 2.000 petak makam di TPU Rorotan terisi.
Jika mengacu pada data petugas Dinas Pertamanan dan Hutan Kota Jakarta Utara di TPU Rorotan,
Jumlah orang yang dimakamkan sebenarnya terus turun beberapa hari terakhir dengan rata-rata 40 sampai 50 jenazah per hari.
Informasi yang tadi saya sampaikan, 1.449 orang meninggal dalam 24 jam, 21 hingga 22 Juli akibat COVID-19.
Bagaimana kondisi terkini pemakaman COVID di TPU Rorotan, Jakarta Utara?
Ada Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia.
Selamat siang Dika, bagaimana
Suasana di TPU Rorotan, Anda berada di sana sejak tadi pagi, apakah tampak antrian pemakaman?
Ya, selamat siang Putri.
Sejak pagi tadi betul sekali saya berdiri di TPU Rorotan, Cilincing, Jakarta Utara.
Dan pemandangan yang berulang kali saya lihat adalah parade kedatangan ambulans yang datang nyaris tanpa jeda.
Adalah keluarga dan kerabat dari mereka yang dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Sejak pagi hari tadi dan datang silih berganti sampai siang hari ini.
Saat ini sudah mendekati pukul 12 siang waktu Indonesia Barat dan saya mencatat
Sudah hampir 30 jenazah yang dimakamkan di TPU Rorotan.
Yang memiliki luas lahan total sebanyak
Dan seperti diberitakan sebelumnya, dari total 24 hektare lahan yang ada di sini,
Hampir 3 hektar lahan sudah terisi penuh oleh lebih dari 2.000 petak makam di TPU Rorotan.
Yang sudah mulai beroperasi baru sejak bulan Maret 2021 ini.
Dan kalau kita mengacu kepada data dari petugas di TPU Rorotan.
Dari Dinas Pertamanan.
Dan Hutan Kota Jakarta Utara menyebutkan sebenarnya angka jumlah orang yang dimakamkan dengan protokol COVID-19.
Di TPU Rorotan ini berkurang atau menurun jika dibandingkan dengan pertengahan Juli lalu.
Atau pada akhir Juni lalu yang dalam satu hari bisa memakamkan lebih dari 200 jenazah dalam satu hari, Putri.
Dan kalau kita lihat sampai saat ini rasionya setiap satu jam saya menghitung sedikitnya ada 3 sampai 4 jenazah.
Kalau saya merangkum sejumlah
Keterangan dari beberapa epidemiolog.
Yang sempat saya wawancara.
Ada beberapa faktor penyebab.
Tingginya angka kematian.
Akibat COVID-19 di Indonesia.
Yang pertama adalah.
Penyebaran varian Delta.
Yang saat ini sudah mendominasi.
Kasus COVID-19 di seluruh Indonesia.
Dan itu mayoritas.
Terjadi di Pulau Jawa dan juga Bali.
Dan juga di Pulau Sumatera.
Dan faktor kedua adalah.
Angka kasus harian yang
Sempat mencapai angka 50 ribu kasus.
Dalam satu hari dan tentu.
Itu berdampak pada.
Hampir lumpuhnya fasilitas.
Kesehatan atau rumah sakit yang ada.
Di Jakarta, data dari Dinas Kesehatan.
Menyebutkan bahwa tingkat keterisian.
Dan yang mirisnya lagi, Putri.
Tempat tidur atau bed occupancy.
Rasio untuk ICU.
Di rumah sakit rujukan yang ada.
Di DKI Jakarta hanya tinggal.
Tersisa 7 tempat tidur saja.
Atau sudah terpakai.
Yang juga menyebabkan.
Masih tingginya angka kematian.
Akibat COVID-19 di Indonesia pada.
Gelombang pandemi yang kita tahu.
Ini sudah mencapai puncaknya.
Tetapi yang pasti ini sudah mencapai.
Angka kematian tertinggi sepanjang pandemi.
Terjadi di Indonesia pada tahun 2020 lalu.
Sampai saat ini.
Dan faktor yang ketiga adalah
Masih rendahnya angka vaksinasi.
Angka orang yang sudah divaksin.
Komplit dua dosis di Indonesia.
Dan tentu itu masih jauh dari harapan.
Herd immunity atau kekebalan kelompok.
Seperti yang diharapkan dari program.
Baik, terima kasih Mardika Utama dari
TPU Rorotan, Jakarta Utara.